Aku berangkat kampus deh.
Eh sayang, jangan dong.
Kamu mending pijitin aku aja.
Ini aku udah mau ke kampus.
Gak usah, pijitin aku aja bentar aja.

Gemes.
Wah, jadi pangling saya.
Kamu memang setiap dandan.
Bapak cuma ingin tahu.
Cocok banget untuk jadi penyanyi.
Ya kalau ditanya.
Masih pengen jadi penyanyi lagi ya?
Pingin toh, Pak.
Centini gak mau bikin masalah lagi.
Ndak apa-apa sudah.
Centini nyanyi di kamar mandi aja.
Sayang banget suara kamu.
Melupakan kamu.
Cuma nyanyi di kamar mandi.
Bapak masih pingin menawarkan sebuah kesempatan.
Untuk kamu bisa nyanyi lagi.
Nanti masalah lagi.
Aduh, bisa marah, Pak.
Kamu nyanyi hanya di acara syukuran.
Sayang banget kalau kita nggak gunakan bakat kita.
Bisa menghibur orang lain.
Menghibur orang itu amal.
Gitu nggih, Pak. Tapi kok nyanyi loh ya kok amal, Pak.
Amal itu tidak hanya barang.
Tidak hanya uang.
Kalau kita dikasih kelebihan sama Tuhan.
Dan kita bisa menyenangkan orang lain.
Iya, jadi gimana?
Centini takut ada masalah lagi, Pak.
Ini lain, ini lain.
Ini tujuannya baik dan tidak komersial.
Bapak sangat yakin.
Bapak-bapak itu, orang-orang akan terhibur dengan suara kamu.
Berarti Centini harus ninggalin pekerjaan rumah toh, Pak?
Lebih besar, kerjaan rumah bisa kita tunda.
Oke, sekarang kamu siap-siap.
Yuk, kamu siap-siap, kamu pakai pakaian yang pantas.
Saya juga akan mempersiapkan diri.
Terus gue lagi sakit, ya kan?
Jadi harus istirahat.
Iya, sebenarnya sayang banget gak ikut.
Ya kan buat ini apa namanya?
Ada Mas Bobi di luar.
Udah dulu ya.
Sin.
Masih lemes gini sayang.
Aku bawain jus ya buat kamu ya.
Nanti diminum ya, biar kamu segar ya.
Baik banget sih sayang, makasih ya.
Kalau perlu kamu nggak usah ikut pemotretan.
Atau syuting-syuting dulu deh.
Jadi nanti kalau kamu udah sembuh benar.
Baru deh kamu pemotretan.
Oh, padahal ya sayangnya kerjaan aku tuh banyak banget tau.
Ya, dipending dulu aja kerjaannya.
Kalau perlu, Sin.
Kamu gak usah nih turun dari tempat tidur.
Kamu istirahat aja.
Kan kata dokter kamu harus istirahat yang banyak kan?
Harus relax kan?
Sampai kamar mandi aja tuh gak bisa, lemes banget aku.
Tapi untung kamu datang ke sini.
Jadi aku gak bete lagi deh.
Kamu dikasih obat apa aja sama dokter?
Si Bibi tadi yang suruh aku harus mau dicat kukunya sama dia.
Padahal aku udah bilang gak usah.
Tapi dia maksa.
Soalnya katanya kalau aku sakit itu harus tetap cantik.
Harus tetap eksis gitu katanya.
Aku mah ikut aja.
Mbak, kamu gak bener banget sih.
Orang kalau sakit yang penting sembuh dong.
Percuma dong kalau kamu cantik-cantik kalau sakit.
Ya memang tuh dia tuh.
Itu harus ditatar tuh mbak kamu tuh.
Oh iya emang dia tuh harus ditatar.
Habis aneh banget tau gak sih?
Iya, memang.
Memang dia tuh suka rada-rada.
Aku mau berangkat kampus deh.
Sayang, jangan dong.
Kamu mending pijitin aku aja.
Enggak, ini aku udah mau ke kampus.
Enggak usah, pijitin aku aja bentar aja.
Kamu baik banget sih sayang. Gemes aku.
Wah.
Kamu memang setiap dandan.
Bapak bisa aja.
Ya kayak gini aja, Pak.
Centini itu emang beda ya kan?
Kalau udah kena dandan.
Kerjaan kamu udah beres belum?
Udah semua kan?
Halaman udah saya sapu.
Mobil udah saya sikat.
Mengkilat tinggal jalan.
Kalau selesai mobil.
Papa ingat saya banget ya.
Resek banget Cindy.
Gue yakin tuh.
Sebelum gue datang tuh dia pasti nyantai-nyantai tuh.
Bohong kalau tuh pembantunya pakein kutek.
Gue harus bongkar semua kebohongan Cindy.
Di depan papi mami.
Kalau perlu di depan orang tuanya sendiri.
Perasaan gue gak enak ya.
Ini di mana ya?
loh cendini itu kan sudah kerja
Umur apa-apa? Ini Bobby, Bo, mau ngomong sama Tini. Centini? Ya. Loh, Centini itu kan sudah.
Ini ada orang tuh telepon.
Tapi apa si Budi apa siapa nggak tahu.
Ini pasti mau iseng.
Ya mana saya tahu.
Sini deh. Balik belakang nyuci aja deh, nyuci.
Duh, kasihan aku.
Tergantung siapa lu.
Hah? Ini Bobby.
Buset, pada gak jelas banget sih ngangkat telepon.
Maaf Den Bobby, maaf kagak tahu kirain siapa.
Terlambat gimana, Bang?
Kalau Den Bobby tadi nelpon 10 menit yang lalu, baru Centini ada.
Sekarang udah nggak ada.
Emang kenapa, Bang? Kalau gue teleponin 10 menit yang lalu?
Ya kan tadi saya udah bilang kalau 10 menit yang lalu Centini masih ada.
Sekarang udah nggak ada, udah pergi.
Emang nggak ada? Si Tini ke mana?
Ya, elah dia nanya.
Nah, emang bener-bener kagak jelas nih.
Kan udah dibilangin, pergi.
Pergi ke mana, Bang?
Ya sama siapa lagi kalau bukan sama papi.
Pergi sama juragan.
Nggak tahu aja Den Bobby. Centini cantik, dandan, pakaiannya juga bagus.
Papi juga pakaiannya rapi.
Masa kagak ngasih tahu Bang Pi?
Ya kagak, memang Den Bobby kagak tahu apa?
Juragan kalau pergi pernah ngomong sih sama saya mau ke mana?
Orang Den Bobby Budi.
Mbok Rono, Mbok Rono.
Pelanggaran nih papi nih.
Mau ke mana coba sama Tini?
Tini juga udah gue wanti-wanti masih mau pergi aja sama papi.
Ini papi pelanggaran nih.
Wah, ini dia nih.
Jagoan kita datang nih.
Ini nih sama biduan yang kita tunggu-tunggu. Nih.
Oh ya, gimana? Sudah sembuh cacar Afrikanya?
Udah dong.
Saya bilang, ini penyanyi.
Dahsyat, dia akan hibur kita semua.
Banyak banget produser ngejar-ngejar.
Mau ngorbitin dia.
Ya, oke lah.
Berhubung biduannya sudah datang, kita mulai saja tarik suaranya.
Coba kamu tunjukkan sama mereka.
Gak apa-apa, kamu tunjukkan dahsyat.
Pegang-pegang kata bapak bukan muhrim, Bang.
Sus, denger itu suaranya hebat banget tuh, Sus.
Benar-benar hebat ini.
Sus, ini bersyukur, Sus.
Punya asisten rumah tangga yang extraordinary.
Dia ini, Sus.
Hebat 1001 sus.
Harusnya dia nih naik pangkat.
Jangan cuma pembantu.
Maunya juga gitu, tapi maminya Bobby.
Boleh pinjem dia nggak, Sus?
boleh ya sus
sus boleh sus